Faktor geografis dan ulah tangan manusia membuat Indonesia menjadi negara yang rawan bencana alam.
Mulai dari gempa bumi, tsunami, erupsi gunung berapi, hingga bencana hidrologi seperti longsor dan banjir.
Saya bertanya secara virtual kepada beberapa orang tentang apa yang mereka siapkan dan lakukan ketika bencana terjadi.
Pernah waktu itu merasakan memang gempa kecil, itu aja udah panik kan.
Cuman mikirin anak, bawa keluar sama handphone. Udah, jadi memang tidak ada yang dibawa lagi.
Pernah nonton di film gitu, ada istilah survival kit. Cuman kalau punya yang khusus survival kit gitu sih nggak punya, Mas.
Tapi di rumah tuh ada box yang isinya tuh udah rapi, surat surat surat surat surat gitu. Terus apa namanya, makanan tinggal ngambil di kulkas.
Jawaban-jawaban itu menunjukkan kesadaran akan pentingnya menyiapkan perlengkapan bertahan hidup yang dikemas ringkas.
dalam satu tanggal

jadi kita harus berbicara tentang perangkat yang paling penting
Survival expert dari organisasi pencinta alam Wanadri yang telah berpengalaman dalam penanganan sejumlah bencana alam di dalam dan di luar negeri.
Menurut Asep, yang harus disiapkan di antaranya adalah makanan berkalori tinggi, tahan lama, dan siap saji, beberapa botol air minum, obat-obatan, alat komunikasi, dan dokumen penting seperti paspor dan identitas lainnya.
selain itu ada sejumlah perangkat lain yang sebaiknya
Sejumlah perangkat lain yang sebaiknya disiapkan dalam satu tas yang juga dikenal dengan istilah bug out bag ini.
Mulai dari senter, pisau, ponco, pemantik api, kompor parafin, dan gelang paracord ini.
Nah, ini bagian dari alat survival kit.
Di sini ada peluit, ada kompas, ada alat motong, ada tali yang bisa kita gunakan buat keadaan darurat.
Light stick ini biasanya kalau di tempat.
Gelap gitu, dia dipatahin, cetek, dipatahin, dilempar aja gitu.
Di satu sisi, satu sisi.
Atau taruh begini, dia akan nyala.
Kalau ini gelap nih, dia akan terang.
Selain itu, pastikan Anda menyiapkan tempat untuk berlindung.
Salah satu yang praktis dengan menyiapkan fly seat seperti ini.
Dengan ukuran hanya 2 x 3 meter, sudah dapat difungsikan sebagai tenda sementara.
Yang dapat digunakan oleh 4 sampai 5 orang.
Nah, dengan tas berkapasitas 20 liter ini, Anda dimungkinkan untuk bertahan hidup.
Setidaknya 48 sampai 72 jam.
Sampai bantuan medis dan juga logistik datang.
Dan satu lagi, pastikan tas survival kit ini disimpan di tempat yang mudah dilihat dan juga mudah dijangkau.
Salah satu contohnya adalah di akses pintu keluar masuk rumah Anda.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.